Jika Anda atau Maggie penat yang melepas penat di lokasi wisata yang tak jauh dari ibu kota.
Kawasan Tanjung Lesung Banten nih bisa menjadi pilihan.
Iya, benar sekali Heranov.
Masuk dalam kategori 10 destinasi wisata Bali baru di Indonesia.
Kawasan wisata Tanjung Lesung juga turut mendukung anjuran pemerintah untuk menerapkan prinsip CHSE.
Agar pengunjung tetap aman dan nyaman saat berlibur. Hai hai, inilah Tanjung Lesung, kawasan yang ada di ujung barat.

Apa yang menjadi ketentuan, ada beberapa dimensi yang memang harus kita terapkan.
Baik itu dimensi kebersihan, kesehatan, keamanan, dan juga pelestarian lingkungan ya.
Nah, itu kebetulan kita memang sudah menerapkan dari awal.
Alhamdulillah setelah dilakukan audit dari tim auditor rekanan dari Kemenpar.
Sertifikasi CHSE oleh Kementerian Pariwisata dan Ekonomi Kreatif digalakan.
Mengingat tren pariwisata mendatang akan fokus pada aspek keamanan dan kesehatan.
Sehingga tempat wisata, penginapan maupun perhotelan dapat menjamin menerapkan protokol kesehatan.
Melalui sertifikasi ini.
Kami bilang bahwa ini adalah peluang atau tantangan buat kita, peluang untuk memperbaiki kualitas.
Jadi ini bukan dimaknai sebagai hambatan, tapi ini justru tantangan, tantangan lah.
Dengan adanya tantangan ini, keluarlah ide kebijakan dari pemerintah pusat.
Yaitu nyusun.
Suatu pedoman yang namanya CHSE, itu yaitu tentang kesehatan, tentang keselamatan, tentang pelestarian lingkungan.
Di Tanjung Lesung, Anda juga dapat menjajal aneka water sport di Lalasa Beach Club.
Yang masih berada di kawasan resort.
Tiba di sini saya langsung membeli tiket untuk permainan jet ski.
ATV, kayak, dan snorkeling.
Terumbu karang di sini semuanya asli, bukan buatan.
Tak heran wisata bawah laut di Tanjung Lesung juga tak kalah cantik dan menarik.
Lengkap dengan aneka ikan mungil berwarna warni.
yang dapat kita temukan di tanjung lesung

Puas berkeliling menutup hari dengan barbecue night.
Aneka seafood segar di resort bisa jadi pilihan untuk melengkapi liburan seru di Tanjung Lesung.
Semua bahan dijamin fresh dan diolah oleh ahlinya.
Barber.
Night dengan pemandangan laut lepas menutup perjalanan wisata saya kali ini.
Berwisata di sini tidak membuat saya cemas.
Karena pengelola tempat wisata memperhatikan anjuran pemerintah.
Untuk menerapkan prinsip CHSE atau
Tim Liputan CNN Indonesia, Tanjung Lesung, Banten.